Sejumlah hewan kurban di Polewali Mandar, Sulawesi Barat mengamuk saat akan dibawa ke lokasi penyembelihan.
Pada hari kedua Idul Adha. Situasi tersebut sempat memicu kepanikan warga.
Sementara itu, setelah menjadi korban tendangan sapi saat akan melakukan penyembelihan,
Kondisi Rohim, sang jagal sapi, sudah mulai pulih.
Sejumlah warga Kelurahan Sidodadi Wonomulyo Polewali Mandar panik.
Saat hewan kurban yang akan dibawa ke lokasi penyembelihan tiba-tiba mengamuk.
Dan melompat dari atas mobil pada Senin siang.
Warga berhamburan karena sapi yang mengamuk sulit dikendalikan.
Beberapa ekor sapi bahkan sempat menabrak sejumlah sepeda motor hingga mengalami kerusakan.
Sapi yang mengamuk baru dapat dikendalikan setelah dikepung belasan warga.
Sementara itu sapi lain mengalami patah kaki.
Lantaran terus melakukan perlawanan ketika hendak dikendalikan warga.
Oh, lepas talinya juga, Pak, ya? Lepas talinya. Sampai melarikan diri, Pak, begitu?
Melarikan diri, bahkan merusak dua motor.
Oh, merusak dua motor, Pak.
Ini 26 ekor sapi, 1 ekor kambing.
dua ekor kambing ya
Hari pertama itu dipotong.
Hari kedua, 23 sapi, 1,5.
Dibandingkan dengan tahun kemarin, peningkatan alhamdulillah.
Tahun kemarin itu 18 sapi.
Sementara itu, setelah menjadi korban tendangan sapi,
Saat akan melakukan penyembelihan,
Kondisi Rohim sang jagal sapi kini sudah mulai pulih.
Insiden tersebut sempat menjadi viral di media sosial.
Di Musola Al Mustaqim di Jalan Utama 3 Selatan Cengkareng, Jakarta Barat inilah.
Lokasi Rohim ditendang sapi kurban hingga pingsan.
Akibat kejadian itu, 5 gigi Rohim patah.
Bagian dada memar, dan kepala bagian belakang hingga kini terasa sakit.
Ini rasa agak pusing sedikit ya.
Insya Allah nggak apa-apa.
Jadi pada saat kemarin tendang yang kena bagian wajah.
Sebenarnya dia mau memukul ini saya.
Juga sini.
Bapak sempat ngeles. Ngeles.
Uang les habis semua.
Cuma saya ngeles, kena ini juga.
Tapi memang gelagat sapinya ini abnormal nggak sih, Pak?
Iya, emang nggak.
meski mendapat pengalaman tak mengenakan

Meski mendapat pengalaman tak mengenakan.
Rohim mengaku akan tetap menjalani profesi penyembelih hewan.